Aduh, tenangnya Den Ari.
Lagi santai.
Minum susu dulu ya.
Supaya sehat dan kuat.
Lihat seperti Mang Broto.
Bang, sini dulu, Bang.
Nari tunggu di sini ya.
lihat seperti mang broto
Ini siapa yang melakukannya,
Ada apa, Bu?
Ini pasti perbuatan Denari.
Genarinya mana sekarang?
Kalau minum susu jangan dibuang-buang begini ya.
Inilah akibatnya.
Kalau kedua orang tua terlalu sibuk.
Sampai-sampai tidak memperhatikan anak.
Kalau kalian sedang mengasuh Ari atau Ayu.
Jangan sekali-sekali ditinggal.
Sekarang kalian bereskan.
Lalu pel sampai bersih.
Aduh, keseleo itu kaki gua. Aduh, susunya.
susunya banyak abel sini bawahnya licik
Apalagi yang mau dibeli, Sus?
Iya, gue lupa dagingnya berapa.
Gimana sih lo belanja?
Kita balik lagi.
Terus gimana sama si Ari?
Mas, mau titip anak kecil sini bisa nggak?
Udah sarap ya.
Ini tempat penitipan barang.
Bukan penitipan anak.
Ya habis tadi mau taruh di mana dong?
Lu ada mainan anak-anak. Yuk kita sana yuk. Oh iya.
Yuk kita ke sana yuk. Mari kita main-mainan yuk. Duluan ya. Broto.
Tapi jangan ditinggal loh. Jangan.
Masus. Ya, oke. Dari Tadi mau main. Mau tukar koin dulu ya. Tunggu ya. Tadi mau main. Naik ya. Nih.
Apanya? Nih, masukin. Pijit, pijit.
Lo. Iya.
Terima kasih, Pak.
lu apaan sih
Come on, come on. Aduh.
Turun sendiri kayak anak kecil aja lu.
Gua nggak bisa turun, bantuin dong.
Aduh, aduh, lu gimana sih?
Apaan sih lo? Udah gendong.
Udahlah. Ari ke mana?
Lu gimana sih lo?
Ngurusin diri lo sendiri sih? Ayo.
Ntar ibu marah-marah loh.
Gua nggak tahu lu.
Yuk kita cari situ yuk.
Mana dong, Dok?
Kamu ke sana deh, aku ke sana.
Lu ke sana cepet ya.
Nggak ada nih, Cus.
Sama, di sana juga nggak ada.
Coba kita cari di lantai bawah. Mari.
Bu, boleh saya pinjam telepon Ibu? Boleh, nomor teleponnya berapa?
Baik, Ibu ke sana.
Ada apa, Ma?
Ari hilang. Sana jaga Ayu di rumah ya.
Biar Mama dan Sony yang ke sana.
Kamu ini bagaimana sih? Masa bawa
Sebaiknya kita lapor saja ke information.
Ini caranya lebih mudah.
Ma. Aduh, Ari, Ari, kamu ke mana aja? Aduh, aku udah capek cari-cari kamu.
Tentunya Ari dan Ayu selama ini sudah
Menyusahkan Mbak ya.
Oh, mereka baik-baik kok, Tante.
Dan bisa diatur kok.
Pokoknya, kehadiran mereka benar-benar telah menyemarakan rumah ini.
Kalau mereka tidak sampai merepotkan kalian.
Jadi, Om dan Tante mau bawa mereka pulang?
Sungguh di luar dugaan, urusan saya di sini masih belum selesai.
Jadi kami terpaksa menitipkan kembali Ari dan Ayu di sini.
Berarti kalian masih punya waktu seminggu untuk bersama.
Dengan Ari dan Ayu.
Syukurlah kalau begitu.
Ari dan Ayu kok tidak kelihatan?
Aduh, Dad, jangan, jangan, Dad. Nakal amat sih. Aduh, aduh, jangan.